Artis Julia Perez hari ini meninggal dunia di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Ia meninggal karena penyakit kanker serviks.
Julia Perez yang akrab disapa Jupe.
Menghembuskan nafas terakhir pada Sabtu 10 Juni 2017.
Artis yang dikenal sebagai penyanyi dangdut dan artis film ini.
Dirawat intensif sejak Februari lalu karena menderita kanker serviks stadium 4.
Dilansir dari cnnindonesia.com.
Jupen mengetahui dirinya menderita kanker serviks sejak 2000.
Saat akan berobat ke sebuah rumah sakit di Singapura.
Saat itu tahapnya masih stadium 1B.
Jupe sempat mengurangi kegiatannya di dunia hiburan dan melakukan operasi.
Namun kankernya telah menyebar.
Jenazah Julia Perez akan dimakamkan di pemakaman Pondok Rangon, Jakarta Timur.
Dan sudah ada produser kami,
Nur Aspasya.
Di pemakaman Pondok Rangon, Jakarta.
Sisi, selamat sore Sisi.
Jam berapa rencananya Julia Perez akan dimakamkan?
Ini dia, baru saja kita melihat proses kedatangan dari jenazah artis.
Sekaligus presenter, salah satu presenter di tanah air.
Yulia Rahmawati atau Julia Perez yang baru saja menghembuskan nafas terakhirnya.
Karena menderita kanker yang mengalami stadium 4.
Tadi pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Yulia Perez atau Julia Perez ini tiba jenazahnya di kediaman klaster Beauty Blok S.
Cibubur, Jawa Barat.
Dan setelah itu sempat disolatkan di Musola Al-Ikhlas.
Dan lalu dibawa ke TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur.
Dan ditempatkan ini ada di blok 4 unit Islam untuk kawasan VIP.
Yang menarik ya Olivia, bisa kita lihat sendiri di sini.
Ada sekitar ratusan masyarakat di kawasan TPU ini yang terus mendatangi.
Dan mereka sendiri mengatakan bahwa mereka menginginkan melihat secara langsung.
Proses pemakaman terakhir dari Julia Perez ini sendiri.
Dan tidak berhenti di sini, mereka juga mengatakan ingin melihat secara langsung.
Sejumlah artis tanah air yang kemudian datang ke sini untuk melihat.
Bagaimana proses persemayaman akhir dari artis Julia Perez ini.
Tadi juga sempat ada presenter tanah air juga ada Ruben Onsu.
Yang kemudian datang ke sini dan mengurus secara detail dari awal hingga akhir.
Untuk proses dan sejumlah data ataupun untuk proses pemakaman dari Julia Perez.
TPU Pondok Ranggon ini sendiri.
Dan tadi selain ada juga Robin Onsu, ada beberapa sahabat karibnya dari Julia Perez.
Ada Luna Maya juga yang kemudian hadir di tengah-tengah TPU ini.
Dan selain itu juga mereka mengatakan bahwa mereka turut berduka.
Dan merasakan ada kehilangan yang cukup mendalam.
Karena memang Julia dikenal sebagai sosok sahabat.
Yang sangat baik dan memiliki sosok yang cukup rendah hati.
Dan menjadi sebuah kenangan bagi mereka begitu dan mereka cukup kehilangan.
Dan sedikit kemudian kita membahas adanya kehilangan.
Salah satu sosok seniman yang paling bertalenta di tanah air ini.
Memang Julia Perez menderita penyakit kanker serviks sejak tahun 2000.
Pada saat itu memang hanya stadium 1B dan kemudian dia rutin untuk berobat ke Singapura.
Namun kankernya terus menyebar hingga mencapai stadium 4.
Dan kemudian Julia tadi baru saja mengembuskan napas terakhir di usia 36 tahun.
Juga memberikan ucapan bela sungkawa untuk keluarga.
Julia Perez dan juga mungkin mengucapkan selamat tinggal kepada Julia Perez di sana. Apakah mengakibatkan
Observasi Anda, Sisi?
Ya, Olivia, berdasarkan pengamatan yang kami lakukan begitu adanya animo masyarakat yang begitu tinggi, puluhan hingga ratusan begitu.
Tidak ada kemacetannya begitu cukup signifikan, tapi berdasarkan pengamatan yang kami dapatkan memang ada sejumlah aparat keamanan yang turut hadir dari Mabes Polri juga.
Polda Metro Jaya begitu maksud saya, yang turut mengamankan untuk agar kondisi ataupun proses pemakaman ini berlangsung secara lancar.
Dan tadi juga sejak pembangunan makam itu sendiri memang sedikit dari petugas pemakaman dari TPU Pondok Ranggon ini terus menghimbau agar masyarakat tidak terus merapat.
Dan kemudian yang cukup menarik, Olivia, yang juga mungkin bisa menjadi renungan kita bersama ketika ada sosok artis begitu banyak sekali masyarakat-masyarakat di sekitar sini yang unduh langsung melakukan selfie dan juga melakukan foto bersama.
Karena dianggap ada seniman tanah air yang ikut datang dan meramaikan proses pemakaman di TPU Pondok Ranggon ini.